Sini sini. Kenapa sih kalian tuh nabrak mulu kerjaannya? Hah? Akhirnya kan mencelakakan orang.
Lain. Emang ada apa sih kalian? Itu Pak Ustadz. Haikal sama Ismail gangguin aku lagi baca.
Tapi kan Pak Ustadz, saya mau lihat bukunya. Apakah benar yang dibaca itu buku agama? Jangan-jangan.
Lain. Pak Ustadz, coba cek dulu aja deh, Pak Ustadz. Jangan-jangan di dalamnya itu.
Buku lain, Pak Ustadz. Gawat tenan iku, Pak Ustadz. Pak Ustadz beneran, Pak Ustadz, buku agama. Tuh.
Ini mana namanya? Sungguh bingung masang di mana.
Jangan-jangan, oh jangan-jangan ini Haikal, Sobri.
Itu mana namanya sungguh ngeri. Waduh.
Masukin barang-barangnya. Aduh. Wow. Ini Asun. Oh, Asun. Kira Haikal sakit tau nggak sih, Sun? Aduh, yaudah Lukman, mending kamu langsung buka aja tuh pintunya.
Kasihan tuh Asun. Udah deh.
Lukman, oh boleh ya ngumpet di sini. Soalnya.
Ditanya-tanya mulu, kan jadi pusing. Hampir aja keceplosan. Ya, tapi jangan.
Sampai keceplosan juga kali.
Pas banget nih ada kamu. Apa dong? Kamu bisa nggak pasangin itu PS? PS.
Coba ya Lukman pasang lagi.

Berlindung.
Wah. Serang lagi. Serang.
Iya.
Apaan sih kalian berdua nih? Ganggu aja sih orang lagi main juga. Suara kamu tuh berisik banget.
Iya. Sobri. Iya sih Sob, mainan kamu tuh asik banget. Tapi kamu asik mananya kan gak ada TV-nya.
Astagfirullahaladzim. Oh iya ya. Aduh. Ih, wow. Kenapa tadi nggak sekalian aja ya bawa TV-nya? Aduh, kamu.
Lupa lagi. Ya, udah nggak usah berantem.
Lebih baik kita orang cari aja dulu TV-nya. Habis itu main deh. Emang. Tapi di mana TV-nya? Makanya itu.
Aku tahu pasti kalian punya ide kan? Tapi udah. Iya.
Lukman aja karena Lukman punya ide yang cemerlang dan pasti kalian suka.
Di ruangan CCTV.
Kan ada TV.
Teladanku perang Uhud buku ke-8.

Aku dong. Kan baju kayak gini lagi ngetren. Emang kamu
Tahu. Emang ya? Iya. Coba aku baca. Enggak, males. Lagian aku juga udah selesai baca bukunya. Kok cepet? Taruh penasaran, katanya lagi ngetren. Emang.
Haikal, Ismail, sini sini. Kenapa sih kalian tuh nabrak mulu kerjaannya?
Hah? Akhirnya kan mencelakakan orang lain. Emang ada apa sih kalian? Itu Pak Ustadz. Haikal sama
Ismail gangguin aku lagi baca. Tapi kan Pak Ustadz, saya mau lihat bukunya. Apakah benar yang dibaca itu?
Buku agama, jangan-jangan buku lain. Pak Ustadz, Pak Ustadz coba cek dulu aja deh, Pak Ustadz. Jangan-jangan di dalamnya.
Itu ada buku lain, Pak Ustadz. Gawat tenan iku, Pak Ustadz. Pak Ustadz, beneran Pak Ustadz, buku agama. Tuh. Coba Ustadz lihat bukunya.
Coba Ustadz lihat. Fajar. Aduh, Ustadz. Ya, maaf Ustadz, jatuh Ustadz. Maaf Ustadz, bukunya jatuh Ustadz. Astagfirullahaladzim.
Muhammad Teladanku, Perang Uhud. Loh, ini buku tentang Nabi Muhammad loh. Nih ya, kita cek sama-sama. Tuh.
Haikal, Ismail, nih kalian lihat ya. Ini benar, ini buku tentang Nabi.
Sekarang begini, Haikal, Ismail, ini saran dari Ustadz ya. Kalian nggak boleh lagi.
Ulangi hal seperti ini. Ini namanya suuzon, ya, berprasangka buruk terhadap orang lain, berpikiran.
Buruk terhadap orang lain itu enggak baik, itu enggak bagus, berdosa ya. Mendingan sekarang.
Kalian contoh teman kalian ini ya, banyak-banyak baca buku, rajin belajar, rajin menimba ilmu karena.
Lebih baik banyak ilmu dibandingkan banyak harta ya. Sampai di sini fahim tuh? Fahim. Ya udah. Udah kita permisi dulu, Pak Ustadz. Iya. Waalaikumsalam.
Jangan diulangi lagi ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fajar, ini kamu lanjutin.
Iya, Ustaz. Ustadz pamit ya. Assalamualaikum. Iya, Ustaz. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nggak ketahuan. Aduh.
Stop nakal. Kita ngapain ke gudang, Kal? Kan kita itu disuruhnya baca buku. Berarti kita ke perpus. Kita tuh ngapain?
Ke gudang saya kok malah ke gudang sih? Main sekal. Il, tunggu dulu. Tadi kelihatannya si Asun tuh keluar dari gudang.
Makanya takutnya di gudang ini tuh ada apa-apa. Oh, alah, itu Ika. Buka, Tunggu dulu. Aduh, aduh, aduh, kan nggak bisa kan? Jalan kan.
Dikunci sih, Kal. Waduh, rapi tenan iki. Sopo sing
Yang megang kuncinya itu Pak D.
Kita jangan langsung minta aja kuncinya ke Pak D. Kan Pak D nanti.
kalau kita rampa